Ini orang gimana sih?
Hampir aja ketabrak.
Hati-hati, Pak, nyetirnya.
Itu ada perempuan.
Melamun di tengah jalan.
Jadi ini selingkuhan kamu, Mas.
Mama tolong jangan salah paham dulu, Ma.
Aku kemarin udah mulai percaya sama kamu, Mas.
Ternyata kamu pura-pura.
Aku jelasin semuanya, Ma.
Mah, tunggu, Mah.
Mas, kamu mau ke mana sih?
Kamu tuh gak ada gunanya ngejar Ayu.
Karena dia itu gak akan mungkin lagi maafin kamu.
Kamu kembali bersama aku untuk anak kita.
Eh, dengerin kamu ya.
Kalau memang betul dia anakku.
Bawa dia ke hadapanku.
Kamu sengaja kan?
Cuman mau menghancurkan rumah tanggaku.

tadi kamu kejar dia
tadi kamu kejar dia
Hei.
Gak usah kamu kejar dia.
Aku udah bilang kan.
Gak ada gunanya kamu kejar dia.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Aku gak akan berhenti meneror kalian.
Sampai kalian benar-benar berpisah.
nya terima kasih
Kayaknya gue telat deh.
mereka gak di rumor
mereka gak di rumor
Nanti mereka mau ngantar susu kedelai ke cafe ya.
Hati-hati di jalan ya.
Ibu juga mau nganterin susu ini ke warung-warung.
Yaudah Bu kalau gitu.
Kenapa Mas Bram begitu tega?
Padahal aku udah mulai percaya.
Bahkan aku udah maafin dia.
Hampir aja ketabrak.
Itu ada perempuan melamun di tengah jalan.
Enggak kok, Tante, tadi.
Gak usah nangis lagi ya.
Bimo mana ya? Aku gak kelihatan.
Mama sama papa juga mana lagi?
Kok belum ada yang muncul sih?
Ya ampun. Aduh, Bimo ke mana sih, kok gak diangkat? Kenapa ya?
Ini adalah acara besar yang aku persiapkan untuk bantu kantor papa dan juga memperkenalkan.
Karya Badai ke orang banyak. Tapi justru Badai sendiri nggak peduli. Bahkan dia nggak datang.
Lu lihat orang yang kemarin baru kerja di sini nggak?
Nggak tahu deh, Pak. Kayaknya nggak masuk deh.
Yaudah deh, lu lanjut bersihin dapur gih.
Gue cari ke mana coba tuh anak?
Gue yakin tuh anak pasti gak masuk hari ini gara-gara males bayar utang gue.
Pokoknya lihat aja tuh anak. Kalau gue sampai ketemu sama dia, gue bakal seret itu paksa kerja di sini.
Ya Allah, Meka, Meka, kamu kenapa? Kamu gak apa-apa kan, Nak?
Ibu kan yang waktu itu nolong keluarga saya ya, Bu?
Ibu, ibu udah kenal sama ibunya Dina?
Meka, ibu ini dulu yang nolong bapak waktu di rumah sakit dulu.
Tolong untuk semua biaya pengobatan suami ibu ini biar saya aja yang nanggung.
Suster bikin deposit aja pakai kartu kredit saya.
Saya senang bisa bantu Ibu.
Bagaimana keadaan suami ibu sekarang?
Suami saya sudah meninggal, Bu.
Maaf ya, Bu. Saya turut berduka cita.
Ibu kelihatannya lagi ada masalah. Ibu kelihatannya lagi sedih.
Bagaimana kalau kita cari tempat biar ngobrol lebih enak gitu, Bu?
Sampai jumpa.